Perusahaan PT Ratu Prabu belakangan mendapat sorotan setelah dikabarkan ingin membangun Light Rail Transit ataupun LRT.
Sepanjang 200 hingga 400 km dengan nilai ratusan triliun rupiah.
Untuk investasi yang tidak sedikit itu, PT Ratu Prabu akan menggandeng investor dari tiga negara.
Saat ditemui di kantornya di bilangan Jakarta Selatan, Burhanuddin Burmaras mengaku
Ada investor dari tiga negara yang siap menanamkan modal untuk perusahaan membangun LRT yang diproyeksi.
Bisa melintas di kawasan Bumi Serpong Damai.
Ketiganya yakni Korea Selatan, Tiongkok, dan Jepang.
Burmaras mengatakan siap dengan investasi 25 miliar dolar Amerika Serikat untuk membangun LRT sepanjang 200 hingga 400 km.
Kan pemerintah ini kan mengundang swasta kan untuk berpartisipasi mengatasi kemacetan ini.
Ya, dengan undangan pemerintah.
Itu kan kita menanggapi.
Sedang dikaji oleh Kementerian Perhubungan.
Oke. Berarti sudah untuk awal, untuk saat ini sudah dimulai untuk terkait perizinan dan apa terkait dokumen ininya ya Pak ya.
Ya, ya pertama kan kita minta izin dengan pemerintah dulu, kalau pemerintah setuju, baru mendetailnya bagaimana itu orang teknis nanti.
Untuk perencanaan.
Proyek pembangunan sendiri apa sudah ada planning sendiri, Pak?
Iya, kalau kita udah siap.
Iya, udah rencanakan.
Kita bisa bangun kira-kira 9 jalur ya.
Nah, itu dana yang diperlukan kira-kira 8 billion US dollar.
Nah, diperkirakan investment ini bisa kembali kira-kira 15 tahun.
Sedangkan dari pemerintah sendiri.
Menganggarkan berapa tuh, Pak?
Apa sih Pak yang membuat Bapak tertarik ingin membangun LRT ini?
Ya pertama kan sering kalau sering mengalami kemacetan kan kesel ya. Ah, iya.
Waktu hilang, jadi saya oleh karena umur saya sudah lanjut ya kepingin membuat sesuatu lah untuk anak cucu kita.
Kalau untuk prediksi.
Sendiri untuk bisa mengurai kemacetan hingga berapa persen, Pak, dari pembangunan LRT ini, Pak?
Persentase yang pas itu saya sendiri nggak tahu.
Nah, yang kita rencanakan ini untuk fase pertama itu kita bisa mengangkut 5 juta orang.
Kira-kira begitu ya.
Jadi sekarang apa itu?
Barangkali yang mundar mandir Jaka itu ada berapa? 8 juta apa?
Taruhlah 10 juta ya.
Pak, kenapa Bapak tuh tertarik di Jakarta nggak di daerah lain?
ya di daerah lain tidak
Tidak sejelek Jakarta. Yang paling jelek itu Jakarta. Memang nanti Pak Menteri memang sudah membicarakan dengan saya.
Pak Bur katanya Surabaya juga perlu dia anukan dan Medan.
Untuk membiayai proyek ini?
Sudah ada yang tertarik?
Sudah ada tiga negara.
Dia yang ingin berpartisipasi.
Korea Selatan, Jepang, dan Cina.
Pak, untuk jalurnya sendiri Pak yang akan di.
Rencana di planningan sendiri itu untuk jalur mana aja sih, Pak?
Ya, ada 9 ini kira-kira di buku ini sudah digambarkan sebetulnya.
Bisa disebutin aja Pak di antaranya.
Yang mana itu? Sembilan Jalan.
Nah, tapi kalau karena di Jakarta di mana pun macet.
Allah.
Tidak ada terkecuali lagi.
terima kasih pak